Ajak teman, dapat lagi 50 ribu. Iya, Ma. Kamu anak durhaka, Mila. Kamu anak durhaka, Mila. Kamu anak durhaka. Kamu durhaka.
Kenapa kamu tega? Hah? Ya Allah, macet banget sih jalanannya, Pak. Iya, Ma. Tenang, Ma. Tenang.
Sabar-sabar mulu, Mama bosen.
Fadil kecelakaan.

Mama. Mama. Mama. Mila. Mama, kepala Mila pusing, Ma.

Kak Fadil. Masya Allah, Kak Fadil. Mama, Kak Fadil kenapa, Ma? Kak Fadil nggak apa-apa kan, Ma? Ma, Kak Fadil nggak apa-apa kan, Ma? Kak Fadil. Mila, Mama ingin bertanya sesuatu.
Mbak tenang ya, teman Mbak selamat kok, dia ada di sebelah.
Kamu baru aja sadar, kamu nggak boleh turun dari tempat tidur.
Biar saya aja, Mbak.
Ini semuanya salah aku, Vi.
Serius, aku gak ngajak kamu ke laut.
Ini semua salah aku.
Kalau aku nggak ngajak kamu pergi, Mas.
Kamu gak akan kayak gini.
Maafin aku, Wi, maafin aku. Mila, sekarang kamu nggak perlu nangis.
Mama ingin bertanya sesuatu sama kamu.
Suster, tolong tinggalkan kami.
Kenapa selama ini kamu tega membohongi Mama?
Selama ini Mama percaya sama kamu, Mila.
Kamu anak mama satu-satunya, Nak.
Mama curahkan kasih sayang buat kamu.
Mama banting tulang untuk membiayai kamu sekolah.
Sekarang hati Mama hancur, Nak.
Kamu telah mengkhianati Mama.
Tadi suster itu bilang ke mama.
Itu bohong kan, Mila?
Jawab pertanyaan Mama, Mila.
Suster itu bohong kan, Mila?
Kamu hamil?

orang baru guru

Hamil.
Ei.
Murahan.
kamu anak nuragam ya kamu anak nuragam ya kamu anak nuragam
Jangan pernah pacaran sebelum kamu lulus kuliah.
Kenapa kamu gak bisa jaga ini untuk Papa?
Kenapa kamu gak bisa bahagiain Mama, Mila?
Mama mau dengerin penjelasan Mila, Ma.
Mama gak mau dengar penjelasan dari kamu, Mila.
Kesalahan kamu sudah melukai dan merusak hati Mama.
Dari kecil Mama jagain kamu, Mila.
Bahkan sekarang kamu sudah berani tukar cincin dengan laki-laki itu, Mila.
Tanpa sepengetahuan Mama.
Dan sekarang, Mila.
Ma, tolong, Ma. Mama, tolong.
Lagi, Mila. Sebenarnya semua terjadi karena Fadil, ya Allah, Fadil. Kamu kenapa, Dil? Dil?
Iya, sayang. Iya, Mama ada di sini. Papa juga ada di
Di sini. Iya, sayang. Iya, kenapa? Jadi, mereka orang tua dari laki-laki.
Kok Fadil ini salah lihat?
apa kenapa sih
Apa sih? Apa-apaan sih ini?
Dia gadis yang baik, Ma.
Orang centil kayak gitu.
Mama merestui hubungan Fadil.
Dengan dia, Fadil.
Fadil, berarti Fadil.
Kamu udah ngelamar dia dong, Fadil.
Ya Allah, Fadil.
Kamu nggak boleh kayak gitu, sayang.
Kamu harus minta persetujuan.
Jangan ngomong kayak begitu dong.
Kan lagi sakit.
Biarin, biarin gadis itu tahu.
Kalau Mama tidak akan setuju Nia.
Menikah dengan anak kita, Pak.
Mama nggak akan biarkan.
Anak kita dokter.
Menikah dengan pelayan restoran.
Mama nggak mau, Pa.
Apa maksud ibu berkata
Seperti itu terhadap anak saya.
Apa pekerjaan pelayan restoran?
Itu pekerjaan halal.
Oh, jadi ibu ibunya perempuan itu?
Perempuan yang sudah menggoda anak saya.
Ibu bicara sangat keterlaluan.
Saya nggak keterlaluan.
Saya bicara kenyataan.
Anak kamu yang mengajak anak saya pergi ke laut.
Sekarang anak saya seperti ini.
Dengar ya, Bu.
Kalau sampai terjadi apa?
Kamu yang harus bertanggung jawab.
Anak ibu yang harus bertanggung jawab terhadap anak saya.
Anak ibu harus bertanggung jawab terhadap
Janin dalam kandungan anak saya.
Bapak tuh nggak.
Diam, Mila.
Biar Mama bicara sama mamanya Fadil.
Diam, jangan bantah Mama.